Anak-anak itu kalau sudah berkeluarga, itu sudah punya rumah sendiri.
Sudah punya istri ya sudah harus mandiri dan harus tanggung jawab.
Artinya apa yang diputuskan itu pasti sudah menjadi tanggung jawabnya.
Ya biasa di dalam keluarga minta doa restu.
Karena saya bilang tidak pun juga tetap akan jalan.
Itu anak-anak saya seperti itu kalau mau tahu. Ya.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Mbak Bibip, apakah dengan bergabungnya Mas Kaesang Pangarep putra Presiden Jokowi menjadi ketua umum PSI,
Dan peluang Gibran menjadi cawapres ini adalah.
Desain ataupun bentuk Pak Jokowi menyiapkan dinasti politiknya ya?
Bila desain itu dipahami sebagai ada rapat keluarga.
Terus kamu ke situ ya, kamu ke situ ya, saya kira tidak ya.
Tapi kan kita harus juga pahami konteksnya bahwa dinasti politik di mana pun di dunia ini.
Biasanya akan terbentuk karena memang anak-anak dari penguasa itu pasti punya privilege.
Nah, tadi kan kita nggak bisa pungkiri tuh pertanyaannya Mbak Nana.
Tadi benar banget, seandainya itu bukannya anak Pak Jokowi akan jadi ketua umum atau tidak.
Dan tadi kita dengar yel-yelnya Jokowi, Jokowi.
Jadi sudah sangat jelas memang ada desain seperti itu.
Dan artinya sebenarnya desain juga bisa dipahami sebagai bagaimana orang-orang di sekitar Jokowi.
Termasuk partai seperti PSI ingin mengambil keuntungan dari situasi itu.
Karena ya mau tidak mau tentu saja dua-duanya, bahkan tiga sama menantunya Pak Jokowi juga.
Akan popularitasnya akan tinggi.
Makanya akan bisa digunakan segala cara.
Jadi seperti ada simbiosis mutualisme.
Antara PSI dengan Kaesang.
Dan saya kira di sini saya cukup setuju dengan pendapatnya Mas Adi bahwa bisa jadi bagi Kaesang ini adalah sebuah eksperimen politik.
Tapi bagi PSI inilah cara untuk mengambil keuntungan dari popularitas.
Simbiosis mutualisme ya.
Iya, jadi bukannya hasil rapat, tapi memang dinasti politik biasanya akan terbentuk dengan sendirinya juga.
Karena ada orang-orang yang mau mengambil keuntungan seperti itu.
Dan inilah yang sekarang sedang kita lihat.

Supaya menjadi sebuah kekuatan politik baru di dalam konfigurasi politik di Indonesia.
Kekuatan politik baru itu artinya menciptakan dinasti politiknya ya?
Menurut saya sih ini sudah mulai tercipta.
Kita nggak bisa pungkiri itu.
Mau dibilang ada aspirasi politik dari bawah dan seterusnya, ya itu tadi.
Kuncinya adalah kalau dia bukan seorang anak Jokowi, dia bisa langsung semelejit itu atau tidak.
Tentu saja jawabannya adalah tidak.
Jadi memang ini dinasti politik yang dibangunnya barangkali tidak dengan rapat keluarga.
Tapi dengan bagaimana orang-orang di sekitarnya Pak Jokowi juga ingin mengambil keuntungan dari dinasti politik ini.
Opung, bagaimana kemudian jika pilihan politik anak-anaknya Pak Jokowi ini berbeda dengan PDI Perjuangan?
Jadi begini ya.
Kita cuma kasih ingat aja, kasih tahu aja.
Janganlah dikait-kaitkan sepak terjang anaknya ini dalam hubungan Ibu Megawati dengan Jokowi.
Jokowi dengan PDI Perjuangan ya.
Itu betul-betul PDI Perjuangan dengan Jokowi ini dari awal itu betul-betul dijaga hubungannya.
Orang banyak tidak tahu Pramono Anung itu sekretaris kabinet.
Menghubungkan Jokowi dengan partai, menghubungkan Jokowi dengan Mega.
Itu 10 tahun yang lalu didesain.
Tahun yang lalu.
Jadi kalau kita checkpointnya.
Kalau hubungan dua ini nggak betul, yang salah Pramono Anung.
Udah gitu aja.
Sampai ke situ kita sudah pikirkan gitu loh.
Nah, kemudian tiba-tiba sekarang karena tidak setuju, inilah caranya Jokowi tidak setuju dengan Mega atau tidak punya ikut menentukan itu jadi bahan tertawaan gitu.
Kalau pilihan politik anak anaknya Pak Jokowi berbeda.
Keputusan PDI Perjuangan.
Jokowi lah yang bisa menjawab itu.
PDI Perjuangan tetap percaya ya bahwa Pak Jokowi tetap.
Kita kan bebas saja anaknya.
Di keluarga PDI Perjuangan juga ada juga.
Ada juga ya kakak beradik terus terang aja yang kebetulan marganya.
Abangnya di Gerindra.
Dia di PDI Perjuangan ada gitu loh.
Jadi itu biasa gitu loh.
Biasa, cuma tadi harus dilihat secara objektif bahwa faktor karena anak presiden.
Kalau anak presiden dengan banyak godaan, banyak fasilitas, banyak ini.
Kita udah lihat anak-anak presiden yang lain pada rusak gitu loh.
Jadi ini biar.
Doanya opung supaya nggak rusak gitu ya.
Ini kita ingatin gitu loh.
Oke, semoga peringatannya Opung didengar ya.
Saya mau ke Gerindra.
Apakah kemudian menggait Mas Gibran menjadi cawapresnya Pak Prabowo kalau memang dikabulkan oleh MK ini adalah bentuk menarik endorsementnya Pak Jokowi?
Ya itu kan Nana ya.
Itu kan silakan publik memberikan pendapat.
Masa itu nggak dipertimbangkan sama Gerindra?
Tentu kita harus jujur, biar bagaimana Pak Jokowi itu kan presiden 9 tahun, nanti akan 10 tahun.
Tidak bisa dipungkiri Pak Jokowi punya pengaruh yang besar.
Jadi endorsementnya Pak Jokowi penting ya.
Itu sesuatu yang biasa dan baik saja. Untuk Gerindra ya?
Dan normatif kalau presiden punya pengaruh itu.
Justru kalau tidak punya pengaruh itu justru aneh.
Masa presiden 9 tahun nggak punya pengaruh?
Tentu pengaruhnya besar. Kenapa?
Karena selama ini Pak Jokowi telah membangun Indonesia menjadi lebih baik.
Lebih sejahtera rakyatnya, lebih banyak infrastruktur dibangun.
Pertumbuhan ekonomi terus stabil dan sebagainya.
Tentu punya pengaruh dong terhadap masyarakat.
82%. Jadi penting endorsementnya. siapa pun.
Siapa pun yang di endorse ya.
Oleh Pak Jokowi tentu punya pengaruh.
Dan tentu kami sebagai Partai Gerindra berharap tidak bisa bohong.
Kita berharap Pak Jokowi memberikan dukungan.
Sebagai pribadi dia punya hak.
Sebagai partai dia tentu PDIP.
Sebagai presiden dia harus netral.
Sebagai pribadi punya hati nurani dan insya Allah pada Prabowo Subianto.
Oke, saya mau ke Bang Panel.
Bang Panel, satu menit aja karena waktu kita udah habis ini.
Bang Panel, Projo kapan akan memutuskan sikap resmi tetap mengikuti Pak Jokowi?
Atau misalnya Pak Jokowi nanti sampai di ujung.
Ternyata Pak Jokowi netral-netral aja.
Oktober kita akan rakernas dan deklarasi dukungan secara resmi di sana.
Dengan di GBK.
Lalu yang ingin saya tegaskan juga.
Jangan pula kita terlalu memaksakan sebuah pemikiran kita.
Dan memaksakan pemikiran kita untuk meyakini bahwa Jokowi sedang membangun sebuah dinasti.
Proses bagaimana Gibran kemudian jadi wali kota ini semua kita pernah.
Ini Mas Gibran sebaiknya nggak usah masuk dalam dunia politik.
Saya juga nggak mau.
Tapi kan anaknya mau.
Cuman kan kadang-kadang dipaksa-paksa juga sama partai politik.
Begitu definitif jadi calon, kita bilang, Pak, ini kalau kalah malu.
Udah nggak usah dibantu, biar dia bertarung.
Begitu juga.
Kaesang.
Dalam pilihan politiknya masuk PSI.
Saya pikir itu hal yang normal normal saja.
Jadi biarkanlah anak-anak muda ini menjemput takdir sejarah politiknya masing-masing.
Mudah-mudahan berkontribusi buat apa?
Buat bangsa ini.
Tapi anak-anak muda itu harus melalui proses, Bang Panel.
Itu yang penting.
Gak ada proses yang instan apalagi dalam politik.
Nana sedikit lagi.
Dalam politik liberal yang kita anut ini ya.
Politik liberal ini.
Ujungnya kan rakyat yang memutuskan.
Dia dipilih atau tidak.
Kan nggak bisa juga semena-mena kekuasaan memainkan itu.
Iya, tidak bisa semena-mena.
Pada akhirnya kan di bilik TPS dia akan dipilih.
diputuskan oleh suara rakyat
Nanti kita akan buktikan ya ketika Pak Jokowi sudah tidak lagi menjabat sebagai Presiden Republik Indonesia.
Makanya tema Rakernas kita suara rakyat penentu kemenangan.
Terakhir, Mas Adi.
Pada Pilpres 2024 nanti.
Anda akan melihat, Anda menganalisa Pak Jokowi akan mengarahkan anak-anaknya.
Melarang anak anaknya atau justru menggunakan anak anaknya sebagai kaki kaki di pemilu 2024?
Kalau kita membaca Jokowi sebagai kader PDIP.
Saya kira Jokowi akan meminta kepada seluruh anaknya.
Tegak lurus dalam satu tarikan fatsun politik yang sudah diputuskan oleh PDIP.
Tapi kalau kemudian membaca Jokowi sebagai presiden.
Tentu Jokowi akan membiarkan anaknya.
Ke mana langkah dan pilihan politik.

Inilah yang saya kira tinggal bagaimana Pak Presiden ke depan.
Apakah panggilan sejarah ingin ditunjukkan kepada publik sebagai presiden?
Atau panggilan sejarah ingin menunjukkan juga kepada publik.
Nah, tergantung bagaimana Opung meyakinkan Pak Presiden ke depan ini.
Jangan-jangan semuanya apa yang tampak hari ini di kemudian hari itu berubah secara total.
Oke, kita lihat nanti waktu yang akan menjawab semua.
Bagaimana kemudian Pak Jokowi.

Sebagai kepala negara atau sebagai pribadi?
Sekali lagi itu nanti akan terjawab.
Nanti pada pemilu presiden 2024.
Dan setelah ini kita akan mendengarkan sentilan-sentilan dari teman-teman komisi co.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.